Selamat malam, ratusan tenaga honorer kategori 2 atau K2 di Kabupaten Kudus, Jawa Tengah.
Menggelar aksi unjuk rasa menuntut diangkat menjadi PNS tanpa syarat.
Mereka mengancam mengganti presiden pada 2019 karena mereka menilai presiden saat ini tidak memihak pada tenaga honorer.
Sekitar 100 tenaga honorer kategori 2 Kabupaten Kudus, Jawa Tengah menggelar aksi untuk
Rasa di alun-alun Simpang 7 Kudus. Dari total 225 tenaga honorer K2 di Kabupaten Kudus, hanya 29 orang.
Yang dinyatakan bisa diterima sebagai.

mudah mudahan itu ikut berdoa permohonan busulang supaya dapat mengakur dari rekan rekan k dua yang sebenarnya dua ratus dua puluh lima tadi bisa diterima

Perwakilan tenaga honorer K2 Kudus akan mengawal.
Pengiriman surat usulan ke Kementerian Pendayagunaan Aparatur Negara agar sesuai harapan mereka.
Dahyal Akbar, Kudus.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Prime News akan kembali usai jeda.
Saya Prasidya Puspa, terima kasih.